Pendaftaran jalur perseorangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta memasuki hari kedua.
Hingga hari ini ada 8 calon independen yang sudah mengkonfirmasi.
Salah satu pasangan dari jalur independen, Ahmad Taufik dan Mutahid Hashim.
Hari ini mendatangi kantor KPUD di Salemba untuk mencari informasi persyaratan pendaftaran.
Pasangan ini baru mengumpulkan 200 ribu dukungan dari syarat.
Dukungan 523 ribu lebih.
Mereka optimistis dapat memenuhi persyaratan yang ditetapkan oleh undang-undang.
Komisi Pemilihan Umum di daerah Provinsi DKI Jakarta selanjutnya akan melakukan verifikasi faktual.
Pada bulan Agustus sampai September untuk meneliti keabsahan dukungan calon independen.
Kita ingin melawan rezim undang-undang KPU yang menyamakan persyaratan sama-sama semua, ya kan.
Kita undang-undang pilkada itu.
Jakarta adalah daerah khusus ibu kota.
Daerah khusus ibu kota harus diperlakukan secara khusus, berbeda kan.
Kehidupan-kehidupan di sini adalah individual dan sebagainya.
Artinya berapapun yang kita terima, amanat yang dititipkan masyarakat kepada kita, ya kita daftarkan.
Mereka harus datang membawa itu surat pernyataan dukungan, kemudian dilampiri dengan fotokopi KTP.
minimal jumlahnya lima ratus tiga puluh dua dua ratus tiga belas
Semuanya harus dibawa pada saat yang
Bersangkutan menyerahkan dukungan.
Nanti kalau kurang, setelah kami hitung ternyata kurang, kami kembalikan kepada yang bersangkutan untuk dilengkapi.
Dan nanti dikembalikan sampai batas akhir masa penyerahan tanggal 7 itu.